Enggak sih, Pak.
Masa sih ada demo?
Tapi kalau Pak Regar nganter saya,
Ntar Pak Regarnya yang telat.
Saya masih punya waktu 3 jam lagi.
Boleh deh, Pak Regar.
Makanya mama telepon Om Alex.
Kalau mama cemas sama aku.
Bukannya mama telepon Om Alex.
Kalau Mama mau cari perhatian sama Om Alex.
Kamu salah paham.
rizky kamu salah paham
kamu salah paham
Terima.
kamu salah paham
kamu salah paham
kamu salah paham
kamu salah paham
kamu salah paham
kamu salah paham
Biarin Den Rizky.
Di dalam dulu sendiri.
Tapi saya harus jelasin ke Rizky, Bi. Ini.
Ini semua nggak bener yang dia pikir.
Iya, Bu, saya tahu.
Dan Rizky pernah cerita sama saya.
Kalau dia nggak suka.
Ibu deket sama Pak Alex.
Apalagi kalau ada hubungan khusus.
Gak bener, Mi.
Tapi Rizky gak mau dengerin.
Den, boleh Bibi masuk, Den?
Tapi cuma Bibi yang boleh masuk.
masuk dulu bu
Bu.
Den.
Rizky kenapa mukanya sampai kayak gitu, Den?
Bibi gak tega liatnya.
Di jalan aku kena begal, Bi.
Den Rizky gak apa-apa?
Ya ampun, alhamdulillah Den Rizky gak apa-apa.
Soalnya tadi Bibi panik.
Bibi takut kenapa-napa sama Den Rizky.
Bibi sedih lihat wajah Den Rizky kayak gitu.
Pasti sakit banget ya.
Mendingan bibi aja deh yang gantiin rasa sakitnya.
Jangan Den Rizky.
Mau itu nggak, mau bibi ini kompres biar dingin ininya.
Enggak udah.
Gak usah, gak apa-apa.
Rizky, harusnya mama yang dengerin semua cerita kamu, nak.
Bukan Bi Ida.
Mama rela ngelakuin apa aja asalkan bisa ada di posisi Bi.
mama mau deket kamu
Tungguin my future wife ah, istri masa depan.
Pak Regar, aduh saya sampai kaget nih, Pak.
Itu mukanya udah sembuh, Pak, udah baik kan?
Oh iya, ini sih nggak seberapa, Bu Nawang.
Malah saya dulu pernah lebih parah lagi dari ini.
Tapi ya begitulah, demi pengorbanan dan tugas untuk mencerdaskan anak bangsa.
Jadi saya harus tetap semangat.
Saya salut ya sama semangatnya Pak Regar.
Oh, terima kasih.
Bu Nawang pasti mau ke kantor ya?
Iya, Pak Regar juga pasti mau ngajar kan, Pak?
Tentunya. Oh, kalau gitu, ayo saya antar aja.
Pak Regar, Pak, nggak usah Pak, saya biasa naik angkot. Terima kasih.
Gak apa-apa, angkot itu sekarang lagi demo.
Jadi nggak bakalan ada angkot yang lewat di sini.
Ibu mau sampai kantor ntar udah sore.
Yang ada ibu sampai kantor, teman-teman ibu udah pada pulang.
Malah udah ada yang nyampe rumah.
Enggak sih, Pak, masa sih ada demo?
Tapi kalau Pak Regar nganter saya, ntar Pak Regarnya yang telat.
Saya masih punya waktu 3 jam lagi.

Pak Regar.
Iya.
Pak Regar.

ini red tempat

kam bereka semua lapangan
dan motor ternak langsung menyumbang untuk
Itu nanti di depan lurus aja ya, Pak, ya.
Momen langka kayak begini nggak boleh disia-siain nih.
Harus cari cara nih biar bisa lebih lama berduaan.
Oh iya, lurus ya? Aduh, saya nggak dengar, maaf deh.
Tapi ini one way, nggak boleh putar balik di sini. Nanti ya di depan ya.
Iya, Pak. Tapi nanti tolong jangan salah jalan lagi ya, Pak.
Pak, maaf ya, Pak. Hati-hati, Pak.
Iya tadi kucing cross, ada kucing melintas, Bu.
Makanya Bu Nawang pegangnya agak kenceng, biar kalau ada apa-apa jadi nggak kaget gitu.
Ya saya permisi ya, Pak.
I hope tiap hari bisa begini.
Hitung-hitung latihan jadi suami yang baik buat Bu Nawang.
Apa sih, Mel? Gue buru-buru, gak usah ngalangin gue kali.
Kok sendirian aja? Rizkynya mana?
Ya mana gue tahu. Cari aja sendiri.
No, no, no. Maksud gue tuh lo ke kampusnya sendirian tadi?
Kok si manusia kulkas tega banget sih sama lo?
Kalau.
Pacarnya lagi sakit malah ditinggalin.
Dia kan so sweet.
Bukannya kalian udah jadian?
Bisa gak sih?
Masih pagi kali.
Bentar, bentar, bentar.
Jadi si Citra belum nyuruh apa yang gue mau.
Citra, lo ancam sahabat gue.
Lo tanya aja best friend lo sendiri.
Biasanya sih kalau orang lagi masa penyembuhan tuh istirahat di rumah.
Ini bela-belain masuk ke kampus.
Rindu itu berat.
Segitu kangennya sama gue.
Lap mobil kering.
Sok peduli lagi.
Iya, gue udah baikan kok.
Harusnya sih lo istirahat aja di rumah.
Gue bete kali di rumah doang.
Lihat Citra gak?
Maaf sini, Pak.
Ada yang mau gue obrolin sama dia.
Lo cari ke sana deh, gue yang ke arah sana.
Ngapain lo bengong di sini?
Hah? Enggak. Masa?
Orang disuruh ke kantin kok. Ayo.